Tebing sebuah proyek perumahan di Kota Bogor, Jawa Barat longsor akibat diguyur hujan deras.
Kejadian ini mengakibatkan belasan rumah warga terendam lumpur dengan ketebalan 1 meter.
Rekaman video milik warga ini memperlihatkan detik-detik air bercampur lumpur.
Mengalir deras dari lahan sebuah proyek perumahan di Kelurahan Margabakti.
Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor, Jawa Barat pada Minggu petang.
Akibatnya belasan rumah warga di Kampung Margabakti yang berlokasi di bawah lahan proyek terendam banjir lumpur.
Selain rumah, lumpur juga menimbun 6 unit sepeda motor.
Hingga Senin siang, warga belum bisa menyelamatkan harta bendanya lantaran tertimbun lumpur dengan ketebalan 1 meter.
Mengantisipasi jatuhnya korban, 11 kepala keluarga di Kampung Margabakti diungsikan ke lokasi yang lebih aman.
Selain itu, puluhan personil SAR gabungan, truk damkar dan mesin pompa juga disiagakan di lokasi kejadian untuk membantu warga membersihkan lumpur.